Dengan luka-luka di tubuhku yang belum sembuh.
Aku akan kesulitan menghadapi jurus segara yasa miliknya.
Aku harus turun tangan.

Sepertinya aku harus melawannya dengan jurus Said Geni.
Akan kuhabisi kau dengan ajian jantung beku.
Mudah sekali aku melumpuhkanmu.
Terima kasih, Nyai.
Kau telah menolongku saat aku terdesak.
Memang kau murid tidak berguna.

Sekarang kau lepaskan totokanmu.
Kalau kau berani.
Kita bertarung satu lawan satu.

Jadi jangan harap.
Aku mau menyambung nyawa denganmu.
Apa untungnya jasadku bagimu, Nyai?
Sekarang kau lepaskan.
Aku yang akan.

Kenapa?
Aku tidak bisa mengeluarkan suara.
Kau bisa diam juga.

Ayo kita cepat.
nyai ayo kita menjauh
Manik. Rai! Rai! Nyai, Nyai.
di mana rai dan rai
Manik. Ayo, Nyai.

Menggeleng kepala seperti itu?

Raimu sudah mati.

Kamu pasti berbohong kepadaku, Nyai.

Pasti bisa diselamatkan, Nyai.

Aku mau Nyai selamatkan Rai.
Akan kuhabisi kau dengan ajian jantung beku.
abaikan si om yang politis
kau sendiri itu wise
abaikan si om yang politis awas
Tuhan, kau sangat hebat sekali.